Karena dulu saya pernah menyuruh Dennis untuk menyelidiki kamu.
Ren, ini Mama.
Mama di mana, Ma?
Mama baik baik aja kan?
Mama gak ada yang luka?
Mereka tuh gak melukai Mama.
Tapi mereka menyekap Mama Ren.
Aduh, Mama takut sekali nih.
Mama di mana sekarang?
Mama ini pakai teleponnya klinik.
Mama tadi pura-pura aja.
Mama tuh vertigo, pura-pura sakit.
Tapi di mana ya ini, sebentar bentar.
Ini? Klinik Peninsula Park Apartemen, Ibu.
Ren, ini tuh di klinik Peninsula Park Apartment.
Aku pasti bakal cari cara buat selamatin mama.
Jangan sampai mereka lukain mama.
Sus ini. Terima kasih ya, Sus.
Nyokap lo.
Mama saya sekarang ada di klinik Peninsula Park Apartemen.
Kita ke sana sekarang.
Kamu nangis terus dari Bandung sampai sini.
Sekarang udah bobo.
Bobo ya, anak cantik.
Gimana, Ma, Keisha?
Setelah mama gendong 2 jam, akhirnya Keisha tidur juga.
Alhamdulillah mama senang ya Pak.
Mama capek, mau istirahat dulu ke kamar.
Nanti kalau Keisha bangun, kasih tahu mama ya.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak.
Ingat loh, membesarkan seorang anak, apalagi seorang putri.
Tanpa kehadiran seorang ibu, itu sangat berat.
Kamu jangan ngeluh ya.
Papa istirahat dulu ya.
Jadi gimana aja, Om Irfan tahu kamu ke sini?
Enggak, Mbak, Papa nggak tahu.
Tadi aku diem-diem soalnya.
Pasti Om Irfan cemas banget saat ini.
Karena nyariin Jesse.
Jadi, Bu Rosa ketemu saya mau bicara soal apa, Bu?
Saya ngajak kamu ketemu karena saya mau bicara.
Karena dulu saya pernah menyuruh Dennis untuk menyelidiki kamu.
Jessica. But please.
Jessica.
Tolong kamu harus percaya.
Sama ke saya.
bisa saja disengajikan dari bu sect inex mc brain
Saya tidak menyuruh Dennis untuk melakukan suatu hal lebih dari apa yang saya minta.
Saya cuma menyuruh dia untuk menyelidiki kamu.
Kenapa kamu palsukan CV kamu?
Bukan urusan kamu.
Tapi kalau sampai keluarga Alfahri tahu, kamu akan pasti sangat dicurigai.
Dan kamu akan dikait-kaitkan dengan kematian Pak Hartawan Alfahri.
Dengar ya, yang jelas saya tidak ada sangkut pautnya atas kematian Pak Hasan.
Sayangnya, kalau kamu sampai ketahuan memalsukan data, kamu akan menjadi tersangka utama.
Tolong jangan sebutin nama itu.
Nah.
Ada kami di sini.
Dan kamu gak akan pernah untuk ngalamin masalah itu lagi ya.
Ya, kamu tenang.
Makasih, Mbak.
Kamu tahu nggak CV yang kamu kasih ke PT Hartawan Sentosa itu CV palsu?
Kenapa pakai CV palsu?
Jujur, memang saya tahu CV saya palsu.
Tapi saya nggak tahu apa dibalik itu semua.
Yang saya tahu hanya papa saya minta tolong sama saya kerja di kantornya Pak Hartawan.
Hanya untuk melihat strategi bisnisnya Pak Hartawan.
Karena pada saat itu Pak Hartawan adalah lawan bisnisnya papa saya.
Tapi lebih dari itu saya nggak tahu apa-apa.
Saya benar-benar gak pernah merencanakan hal jahat untuk Pak Hartawan, Bu Rosa.
Bahkan kecelakaannya Pak Hartawan pun saya nggak tahu.
kesuruhan tuhan berkata begitu
ku backing ryan sims juga karena punya zilla dan comer pengen ikutin lagi dan progressive lebih double

emang jijak banget ih